Ini cabai bukan sembarang cabai, ukurannya mencapai 30 cm. Namanya Sweet Italian Pepper.
Sesuai namanya, cabai ini rasanya manis.
Manisnya sweet Italian pepper membuatnya sering jadi bahan campuran salad. Fungsinya cuma rasa dan sedikit sekali.
Namanya juga cabai, masih ada sedikit rasa pedasnya.
Tapi cabai jenis ini tidak meninggalkan rasa pedas dan pahit di lidah.
Teksturnya garing dan tidak berbau seperti cabai paprika.
Karena jarang dibudidayakan di Indonesia.
Harganya juga belum cocok untuk rakyat jelata.
Daniel, salah satu pecinta cabai hias.
Membelinya seharga Rp100.000 untuk 3 buah sweet Italian pepper.
Benihnya pun bisa ditanam di Indonesia loh.
Tapi memang tertarik pengen ngicipi juga.
Karena seumur-umur belum pernah ngicipin dan nanem itu di kebun sendiri.
Ternyata ada toh cabai yang segede itu dan rasanya kayak gitu.
Ya kaget sih, saya kira kan cabai semuanya kecil-kecil.
Kalau kita di Indonesia kan lihatnya.
Cabai rawit kecil-kecil, pedes buat disambel.
Masih kurang jumbo?
Ada lagi nih yang asli di Indonesia.
Daunnya saja bisa sepanjang 5 meter.
Diameter mencapai 90 cm.
Dan tinggi batangnya bisa 30 meter.
Tanaman bernama Musa ingens ini tumbuh di pedalaman hutan Papua.
Meski pohonnya besar, ukuran buahnya biasa saja ya.
Harus adil kali ya.
Buah Musa ingens biasanya berukuran panjang 20 cm.
Dan satu tandan bisa mencapai 60 kg.
Karena banyak biji di dalamnya.
Pisang ini bukan primadona untuk dikonsumsi manusia.
Hanya burung saja yang doyan memakannya.
Pisang raksasa Musa ingens ini merupakan salah satu tanaman endemik Papua.
Yang sejauh ini baru ditemukan di pegunungan Arfak, Papua Barat.
Dengan ketinggian 100 sampai 200 meter di atas permukaan laut.
ketika tanaman ini dikonsumsi
Kita buka, kita
Meningkatnya popularitas tanaman berukuran raksasa.
Seperti cabai Italian sweet pepper dan pisang Papua Musa Ingens.
Menjadi pertanyaan di kalangan pecinta tanaman.
Kenapa ya ada yang bisa memiliki ukuran sebesar itu?
Secara alami memang ada tanaman besar-besar gitu.
Sayur-sayur, buah-buah dari luar.
Biasanya ada tulisan GMO, Gene Modified Organism.
Itu sengaja di.
Dimodifikasi, bisa macam-macam, nggak cuma besar aja.
Tapi bisa jadi anti hama atau lebih shiny atau lebih manis.
Ada yang buatan Tuhan, ada juga hasil rekayasa manusia.
Yang jelas, buah atau tanaman ukuran besar nggak cuma dari Bangkok saja.
Buktinya, salah satu pohon pisang terbesar dunia adalah tanaman endemik Papua.
Tim Liputan CNN Indonesia.